Dalam satu pekan terakhir, harga daging ayam dan telur ayam di pasar tradisional Wonokromo, Surabaya merangkak naik.
Harga daging ayam per kilo dijual dengan harga Rp32.000.
Sementara harga telur ayam kini dijual Rp26.000 per kilo.
Berdasarkan pantauan harga kebutuhan pokok di pasar tradisional Wonokromo, Surabaya pada Senin siang.
Harga daging ayam dan telur ayam mengalami kenaikan sejak sepekan terakhir.
Harga daging ayam mengalami kenaikan sekitar Rp3.000 dari semula per kilo dijual dengan harga Rp29.000.
Kini naik menjadi Rp32.000 per kilogramnya.
Menurut Erni, pedagang daging ayam, kenaikan harga sudah terjadi sejak sepekan ini.
Meski terjadi kenaikan harga, pasokan daging ayam ke pedagang diakui masih lancar.
Sejak kapan itu, Bu, kenaikan?
Ya, yang naik ini kurang lebih 3 hari.
Langsung 3.000 itu.
Ada 1.000, terus tidak naik, terus naik lagi, tidak naik, terus naik lagi ya. Satu mingguan ini.
Sementara kenaikan harga juga terjadi pada harga telur ayam yang mengalami kenaikan Rp2.000.
Dari harga semula.
Dijual Rp24.000 per kilogramnya menjadi Rp26.000 per kilogramnya.
Kenaikan harga daging ayam dan telur ini dirasakan cukup berat oleh masyarakat.
Khususnya pedagang makanan yang berbelanja di pasar tradisional.
Harga makanan yang mereka jual tidak mengalami kenaikan.
Namun harga bahan baku seperti daging ayam dan telur yang mereka beli mengalami kenaikan.
Berat ya, karena jual makanan matang itu nggak bisa naikkan harga.
Kalau bahan pokok.
Naik terus ini susah kita.
Cikanai.
Siasatnya gimana Pak menyikapi kenaikan harga ayam?
Kalau bisa ya harganya.
Turunkan, turunkan ya biar stabil.
Masyarakat berharap pemerintah dapat menekan harga kebutuhan pokok.
Agar tidak terus merangkak naik dan tetap stabil.